Politikus Partai Amanat Nasional Zulkifli Hasan menjalani pemeriksaan Komisi Pemberantasan Korupsi.
Zulkifli menjadi saksi terkait kasus dugaan suap pengadaan barang dan jasa pemerintah Lampung Selatan.
Yang membelit adik kandungnya Bupati Lampung Selatan Zainuddin Hasan.
Pemeriksaan terhadap Zulkifli Hasan dilakukan KPK terkait kedudukannya sebagai Wakil Ketua Majelis Pembinaan Tarbiyah Perti.
Zulkifli yang datang sekitar pukul 10 waktu Indonesia Barat bersaksi bagi pemilik CV 9 Naga.
Yang diduga memberikan uang suap terhadap Bupati Lampung Selatan Zainuddin Hasan.
Kepala Dinas PUPR Lampung Selatan Anjar Asmara dan anggota DPRD Lampung Selatan Agus Bakti Nugroho.
Uang suap ini senilai 600 juta rupiah yang merupakan bagian dari komitmen fee tiap proyek yang dikerjakan Dinas PUPR.
Zainuddin bahkan diduga memerintahkan semua proyek Dinas PUPR ditentukan melalui Agus Bakti.
Selain Zulkifli Hasan, KPK juga memeriksa seorang advokat Sopian Sitepu bagi tersangka yang sama.
Saudara, saya diminta keterangan sebagai Wakil Ketua Dewan Pembina Tarbiyah Perti.
Penyidik bertanya apakah terkait dengan Rakernas Tarbiyah di Lampung, apakah Dewan Pembina menjadi panitia.
Ya tentu tidak.
Pembina itu tidak ngurusi teknis, bahkan tidak ikut dalam keputusan rapat eksekutif harian.
Nah, tugas pembina itu adalah membina dan memberi nasihat.
Panitia tentu tersendiri.
Karena kalau pembinaan itu udah dianggap sepuh-sepuh walaupun saya masih muda ya.
Masih dengan sepupu.
Nah, itulah kira-kira.
Nah, pada waktu itu Rakernas saya juga hadir yang dibuka oleh Wapres.
Itu kira-kira teman-teman.
Tidak ada yang lain.